Pas dia pakai kaos lagi nya, panggilnya Kang Aku. Ke mana Kang Aku? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kalian teh betul-betul buang-buang waktu demi masa.
Saya tuh tidak tega begitu.
Itu kenapa sampai megang ke dada?
Saya terharu karena sekarang teh saya tahu kenapa orang-orang bijak di bumi Allah ini tidak banyak bicara.
Karena mereka tahu apa yang akan terjadi besok.
Ngapain saya senyum senyum ke kamu?
Senyum itu ibadah.
Ceng. Senyum sedikit tidak apa.
Bisa jadi ini bukan jadi senyuman Aceh yang terakhir.
di mana teleponnya pengah reroh
Sayang lagi sama emak.
Mak. Apa jangan
Suratnya nggak ketemu.

Maya di mana?
Mak! Mak! Mak di mana, Mak?
Kayak suaranya emak.
Ini teh kan ciputnya emak.
Ngapain kamu ke sini?
Emang kamu dicariin?
Mbak mau kabur.
Emak teh jangan pergi-pergi lagi ya.
Kamu yang suka pergi-pergi terus.
Dede tahu Dede salah.
Dede gak akan ninggalin emak.
Dede gak akan pergi-pergi lagi.
Kamu nggak ada emak.
Bisa pergi semaumu.
Apa sih enaknya tinggal serumah sama nenek-nenek?
Emang harusnya Dede teh jagain emak.
Kita pulang yuk, Mak.
Udah selesai, Kang?
Mau ditambah minumannya?
Gak usah, itu aja belum habis.
Bu dokternya ada?
Ini udah mau maghrib.
Saya mau permisi pulang.
Naruh di dapur boleh?
Boleh, boleh Kang, boleh.
Sekalian saya pinjam sapu.
Mau bersihin halaman.
Permisi ya, Bu.
Si Idan itu jadi beli motor tidaknya?
Udah, motornya udah diantar tapi belum dipakai.
Kayaknya tuh kum.
Ya ampun, gak nahan, Kum.
Makin tengil, makin sepak.
Kamu sudah ketemu Idan lagi belum terakhir terakhir ini?
Kebetulan saya mau cerita soal si Idan nih.
Waktu itu inget gak si Idan waktu masih banyak uang?
Dang, dang, dang.
Mau ke mana, Dang?
Nah, baru kemarin saya teh ketemu dia.
Nah, itu hati-hati kalian.
Pasti dia mau pinjam duit.
Iya, saya juga begitu.
Lagi dia pakai baju kotak-kotak kebanggaannya itu.
Dia kalau panggil saya kan.
Mau apa, Kum?
Itu dia.
Kum, kum, kum.
Pas dia pakai kaos lagi nya.
Ke mana Kang Akum?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian teh betul-betul buang-buang waktu.
Sesungguhnya manusia dalam keadaan merugi.
Bicaralah hanya jika satu.
Beritanya bisa dipercaya.
Dua, ngomongin kebaikan orang.
Tiga, obrolannya bermanfaat buat kalian.
Waalaikumsalam.